Sisa sedikit. Gak apa-apa buat kamu makan ya.
Bu, aku bosan makan gudeg terus.
Kesalahan ibu pada saat itu adalah.
Tidak pernah mengajarkan Alma untuk bersyukur.
Yang ibu pikirkan pada saat itu.
Bagaimana membuat Alma bahagia hidupnya.
Ujian terus datang.
Sampai-sampai ibu itu berpikir.
Allah itu kasih cobaan yang seberat ini.
Setelah suami ibu meninggal.
Ibu mengalami kecelakaan.
Sampai-sampai ibu kehilangan dua kaki ibu.
Ibu tetap bersyukur.
Ibu masih punya dua anak.
Yang pintar, yang sehat.
Itu anugerah yang luar biasa buat ibu.
Terus gimana caranya ibu nafkahi dua anak?
Kondisi fisik ibu kan sangat terbatas ya.
Allah memang maha baik.
Allah itu luar biasa.
Rezeki tetap mengalir.

Walaupun tidak berlebihan.
Panji adalah anak pertama ibu.
Maaf.
Fitri lagi siaran.
Iya, Tante tahu kok.
Gak apa-apa udah Lilo.
Tante tunggu di sini aja.
Udah kamu lanjutin aja kerjanya.
Apa?
Ya.
Udah kalau gitu tante duduk dulu ya.
Tolong kamu bikinin teh manis sangat buat Tante Dina ya.
Anak ibu ada dua.
Panji dan Alma anak ibu.
Eh, kenapa, Mas?
Kalau Mas Panji pulangnya agak telat.
Karena Mas Panji ada persiapan ujian nasional.
Oh, yaudah Mas, nanti aku sampein ke ibu.
Aku pulang duluan ya, Mas.
Eh, Chan, ini nih si Alma temen gue yang gue bilang jenius itu loh.
Ya kenalan dong.
Eh iya Al, ini tuh Chandra sepupu gue.
Dia baru pindah ke sekolah kita.
Nah, secara dia kan baru pindah, banyak.
nah secara diangkatnya dia udah berubah ya

Ya.
mau dong ya
Ya biar gue bisa jenius juga kayak lo.

Ya.
insya allah ya
Yuk, gue anterin lo pulang.
gak usah mil
aku udah biasa pulang jalan kaki kok
Aku udah biasa pulang jalan kaki kok.
Udah nggak usah bawel.
ini rumah lo
Rumah lo?
Ya ampun, gue salut banget.
Lo punya mobil juga?
Tapi kok lo

Wah, ini sih gue salut banget sama lo.
Lu udah pinter, terus rendah hati lagi.
Itu baru keren. Nggak kayak lu, Mil.
Ya kan emang bener.
Yaudah guys, kalau gitu gue turun dulu ya.
Al, besok pulang sekolah mulai ajarin gue ya.
Makasih ya, guys.
Coba aja ibu yang punya rumah itu.
Aku pasti gak akan seminder ini di depan Mila sama Chandra.
Kamu kok sendiri?
Mas Panji masih ada acara di sekolah, Bu.
Terus tadi kamu diantar siapa?
Oh, tadi teman-teman Alma di sekolah, Bu.
Namanya Mila sama Chandra.
Mobilnya bagus ya.
Seneng dong kamu tadi ikutan pakai mobil bagus.
Iya, Bu, Alma seneng banget.
Bu.
jagain ini dulu aku
Sedikit. Gak apa-apa buat kamu makan ya.
Kesalahan ibu pada saat itu adalah.
Tidak pernah mengajarkan Alma untuk bersyukur.
Yang ibu pikirkan pada saat itu.
Bagaimana membuat Alma bahagia hidupnya.
Tujuan ibu cuma satu.
Ibu ingin melihat anak-anak ibu itu menjadi sarjana.
Ini namanya perkalian sinus dan kosinus.
Sebenarnya intinya sama sih.
Nggak gitu susah kok.
Ini tuh hasilnya sama nih A min B.
Kalian harus hafal ini semua.
Ini rumah kamu.
Ya bukan lah.
Ini rumah mama aku lah.
Masa rumah aku?
Sini duduklah. Iya.
Kamu tunggu di sini sebentar ya.
Aku mau ke atas dulu.
Aku pengen punya rumah kayak gini.
Itu apa, Mil?
Kotak make up.
Aku belum pernah pakai makeup sebelumnya.
Udah, kamu diem aja.
Pokoknya kamu nurut aku deh.
Nah, gitu dong cantik.
Pokoknya besok kalau kamu ke sekolah,
Ini buat kamu.
Ini buat kamu.
Serius buat aku?
Makasih banget ya, Mil.
Ini beneran Alma kan?
Kamu cantik banget.
kamu cantik banget
kamu cantik banget
apaan sih kamu berlebihan
Oh, jadi cuma Alma doang yang cantik.
Iya, lu cantik tapi.
Lebih cantik Alma.
Deh.